Untung aja ada Pak Dokter Edgar.
Kenapa Non Ratu selalu aja pingsan begini, Pak Dokter?
Apa gara-gara si Baja ya, Pak?
Aku ingin minta bantuan kamu.
Untuk mempertemukan aku dengan Rama.
Aku tahu kamu kenal sama dia.
Aku mau minta alamat dia karena aku mau ketemu sama dia.
Aku pengen tahu yang sebenarnya.
Ratu, Dika itu meninggal karena dia merasa gagal dan kalah dari Rama.
Itu nggak bisa dipungkiri.
Apa Rama bersalah dalam hal ini?
Rama sama sekali nggak salah.
Dia juga jadi korban.
Kamu tahu, Ratu?
Sejak kejadian itu,
Hidup Rama juga menderita.
Jadi kamu gak usah mengungkit masa lalu itu lagi.
Sekarang kalian melanjutkan hidup kalian masing-masing.
Rama mungkin memang menderita.
Dia masih hidup.
Dia udah nggak ada dan itu semua gara-gara Rama.
Ratu minta aku ngasih tahu alamat kamu, Ram.
Dia bilang dia penasaran banget sama orang yang namanya Rama itu.
Ya aku nggak kasih tahu lah.
Ratu itu belum bisa maafin kamu, Ram.
Walaupun aku udah bilang.
Kalau Rama itu nggak bersalah dalam kasus ini.
Ada luka yang sangat dalam di hati dia.
Kayaknya handphoneku ketinggalan di ruangannya Rosa.
Kamu ngeliatin apaan sih?
Udah, kamu tenang aja.
Kita nggak bakalan ketemu sama dia.
Dia kan udah pergi.
Pasien di kamar 302 ada masalah.
Aku urus itu dulu ya.
Kamu tunggu di sana aja.
Untung masih ada.
Udah nunggu lama ya?
Rama adalah Baja.
Dika. Stop! Ratu, kita harus bicara.
Aku nggak mau ngomong sama orang yang udah bunuh kakak.
Kenapa kamu nggak bilang kalau sama nama kamu itu Rama?
Kamu tuh gak punya hati, tau gak?
Kamu udah bikin kakakku mati dan sekarang kamu pasti mainin juga perasaan aku.
Punya hati.
Ratu, gue tuh sama sekali nggak bermaksud.
Mau dengar apa-apa lagi.
Bagja, aku gak akan pernah lagi maafin kamu ya.
Dan aku udah nyesel kalau aku pernah cinta sama kamu.
Sampai kapan pun aku gak pernah lagi maafin kamu.
Nona mau ke mana?
Aduh, untung aja ada Pak Dokter Edgar.
Kenapa Non Ratu selalu aja pingsan begini, Pak Dokter?
Apa gara-gara si
Gue gak berguna.
Gue gak berguna, Dik.
Gue bukan cuma nyebabin lo meninggal.
Tapi gue juga udah bikin Ratu sakit hati dan menangis.
Padahal yang gue paling inginkan dalam hidup ini cuma bikin Ratu bahagia.
Itu karena lo tadi bikin Ratu nangis lagi.
Lu tau nggak?
Tadi Ratu sampai pingsan gara-gara lo, Ja.
Sebenarnya Ratu lo apain sih?
Lo bilang sama gue kalau lo gak mau deketin Ratu lagi.
Tapi kenapa tadi lo sama dia?
Dia udah tahu siapa gue sebenarnya.
Dan itu yang ngebuat dia sangat terpukul.
Lo gak perlu jawab.
Gue tahu gimana perasaan lo sama dia.
Mungkin kita sama-sama cinta sama Ratu, Ja.
Lo udah berulang kali bikin Ratu sakit hati.
Dan gue gak akan biarkan itu terjadi lagi, Jang.
Dan mulai sekarang gue akan membahagiakan Ratu, Cek.
Meskipun Ratu nggak cinta sama gue.
Tenang, Ja, tenang.

Lagi.
Iya, kok marah-marah sih?
Sofi, apa-apaan sih?
Ini biar sisa-sisa alkohol dalam darah lo hilang.
Nih, minum susu hangatnya dulu.
Kamu kenapa sih, Ja?
Lu tahu nggak, Sof?
Sebenarnya nama asli gue bukan Baja.
Maksud kamu apaan sih, Ja?
Terus kalau kamu bukan
Nama kamu siapa dong?
Nama asli gue sebenarnya Rama.
Sekarang kebuktikan kalau lo lebih pintar dari gue.
Harusnya dari dulu gue mikir, Ram, kita nggak bisa jadi sahabat.
Kita cuma bisa jadi saingan, Ram.
Jadi karena sahabat kamu yang namanya Dika itu kalah dalam lomba,
Dia bunuh diri.
Dia bunuh diri di depan mata gue, Sof.
Dan gue tuh nggak bisa melakukan apa-apa untuk mencegahnya.
Dan karena itu, kamu ninggalin kehidupan kamu sebagai Rama.
Terus kamu ngelanjutin cita-cita dia sebagai petinju?
Makanya, sejak itu gue ganti nama gue sebagai Baja.
Ratu adalah adik sahabat kamu yang meninggal.
Gue sangat mencintai Ratu, Sof.
Dan cinta itu yang bisa bikin gue bahagia untuk pertama kalinya.
Gue pengen selalu ada di samping dia.
Gue pengen selalu menggenggam tangan dia, Sof.
Sampai pada akhirnya gue tahu.
Kalau dia itu adalah adik sahabat gue.
Tepat pada saat gue ingin merasakan pernyataan cinta gue.
Makanya gue menghindar.
Gue gak pengen Ratu tahu siapa gue sebenarnya.
Itu pasti bisa bikin luka lama dia kebuka kembali, Sof.
Tapi ternyata Ratu tahu.
Dia tahu siapa gue sebenarnya.
dia mengatenya scholarships stora
di sekolah sedang khenpan
khanpan ana untuk usia dan kesehatan

jadi ratu percaya anak itu

Memahami.
dia terbaik lagi ibu
Ya, udah nunggu lama ya. Apa?
Rama adalah Bajak.
Aku udah ketemu sama orang yang bernama Rama.
Tapi kenapa dia itu harus baja?
Kenapa harus Bajak?
Karena Bajak adalah satu-satunya orang yang bisa membuat aku merasa nyaman kalau di dekat.